Kamu tuh dari mana aja sih?
Dan handphone kamu gak aktif.
Aku cemas, Ra.
Tadi gue pergi keluar buat tenangin diri.
Ra, seharusnya kamu ngabarin aku.
Dan bukan aku aja yang cemas sama kamu.
Papa kamu juga cemas, Ra.
Gajah mati meninggalkan.
Harimau mati meninggalkan.
Beta juga pengen lulus meninggalkan sekolah ini.
Dengan kenangan yang membanggakan, Nona.
Nah, beta itu pengen sekali mengharumkan sekolah ini.
Cuman sampe detik ini tuh.
Beta belum sanggup melakukannya.
Tapi beta pengen sedikit berperan.
Supaya sekolah ini bisa dikenal sebagai sekolah yang punya murid-muridnya.
Nadif, intinya apa?
To the point aja kenapa sih susah banget kayaknya.
Beta pengen nona tampil di televisi.
Pasti nona punya teman-teman bangga toh.
Karena nona viral, terus nona di.
Diundang di televisi.
Sejak kapan anak IPS tuh bangga banget sama prestasinya anak IPA?
Ya ampun mama.
Nona, beta kan tadi sudah bilang.
Ini bukan hanya bicara tentang negara kesatuan IPA dan IPS.
Tapi ini tentang SMA Garuda.
Disuruh Rifki kan lo?
Ya ampun, tidak sama sekali, Nona.
Eh, Rifki keluar gak lo?
Botol kecap, gak lucu.
Eh, tidak sama sekali, Nona.
Gue tau lu pasti disuruh Rifki.
Botol kecap gue tau lo di sini ya.
Jadi Michelle diundang ke TV karena videonya viral.
Gue bisa kalah langkah jauh dari dancer boy nih kalau kayak gini caranya.
Kan beta tadi bilang.
Kecap, lu gak usah sembunyi.
Ini dari beta sendiri yang pengen.
Dari tadi lu liat-liat ke daerah sini, emang dari sini ya?
Orang nona ke situ, beta juga lihat ke situ.
Rifki. Eh, tidak ada ampun, Nona.
Botol kecap, lu keluar gak? Kalau enggak gua ulek lu.
Toh? Tidak ada, nona.
Makanya nona punya, aduh, kepala itu jangan kayak batu.
Lu coba ketok pala lu sendiri, batu gak?
Nyebelin, gak mau.
Ale memang e.
Ra, tunggu, Ra.
Aku
Dev.
Kamu apaan sih? Lepasin.
Ih, sakit tau.
Kamu sama Vero? Jawab, Ra.
Bodoh di antara kalian berdua.
Opa, Rara bener-bener belum bisa jelasin kebenarannya.
Aku mau ngajak kamu ke tempat favorit kita dulu, Ra.
Dan aku juga punya kejutan buat kamu.
Untuk saat ini, Rara pengen sendiri dulu.
Aku harap kamu bisa ngerti.
Apa aku harus tanya sama Mas Roy?
Apa yang sebenarnya bikin dia berubah?
Kamu masih di luar kota?
Mas? Atau kamu udah balik?
Iya Mil, aku masih di luar kota.
Aku juga belum tahu selesainya sampai kapan di sini.
Maafin aku ya, aku belum sempat ngabarin kamu.
Apa Mas Roy memang sengaja ngelakuin ini?
Karena dia pengen mengakhiri hubungannya sama aku.
Daripada kamu pindah-pindah terus dari rumah sewa ke rumah sewa yang lain.
Apa nggak sebaiknya kita menikah aja?
Untuk meresmikan hubungan kita ini.
Supaya aku bisa ambil alih tanggung jawab dan kamu pindah ke rumah aku.
Jadi nggak pindah-pindah seperti ini.
Menikah itu kan butuh kesiapan yang matang.
Mas, lagi pula kita masih punya anak-anak kan?
Kalau begitu secepatnya kita perkenalkan mereka.
Supaya ada ikatan di antara mereka.
Toh juga nanti mereka kan akan jadi saudara.
Kalau memang Mas Roy nggak serius, buat apa hubungan kami sampai sejauh ini?

Ini loh, Ibu lagi lihat sinetron.
Ceritanya baper jadi ibu kebawa deh.
Aku gak mungkin cerita masalah aku sama Mas Roy.
Sementara belakangan ini El juga lagi banyak masalah.
Aku gak tega ngebebanin dia dengan masalah aku.
Ibu serius nangis karena sinetron?
Iya, beneran sayang. Ibu gak apa-apa.
Kamu udah mau berangkat kerja ya?
Ibu pasti sedih karena mikirin masalahnya sama Om Roy.
El tahu ibu pasti lagi nyembunyiin sesuatu kan?
Cuman kalau ibu nggak mau cerita sekarang.
Ya nggak apa-apa.
Tapi yang harus ibu tahu adalah.
El bakal selalu ada di samping ibu.
Dalam kondisi apa pun.

Ibu juga sayang sama El.
Ya udah, kalau ada apa-apa.
Telepon El ya.
Permisi Mbak, ini pesanannya ya.
Apa dia nggak masuk kerja ya?
Tapi kalau nggak masuk,
Harusnya sih udah izin.
Di belakang itu masih banyak kerjaan loh.
Cantik, manis, bisa nggak kerja?
Bengang bengong. Eh, tunggu, tunggu.
Dari tadi saya belum lihat dia loh.
Jangan bilang kalau dia belum sampai ke kafe.
Michelle sebenarnya udah sampai Madam.
Tapi dia lagi gantian nganterin pesanan.
Tadi juga saya lagi nunggu Michelle.
Semoga aja dia nggak nyasar.
Kamu itu udah tahu temen kamu yang satu itu suka bikin masalah.
Terus kenapa dia sih yang nganterin orderan?
Besok-besok jangan ya.
Udah sana kerja.
Mau pergi dulu, ada urusan sama Michelle.
Kebahagiaan gue itu adalah nyokap gue.
Jadi kalau nyokap gue bahagia sama bokap lo, ya udah.
Bakal ngapain aja deh?
100% gue sadar gue gak ngelantur.
Oke, sekarang gue tanya sama lo ya.
Lu udah siap beneran jadi saudara gua?
Lo itu nyebelin.
Lo bawelnya ngalahin emak-emak di pasar.
Lo kadang-kadang baik sih.
Jadi gue bisa consider lah buat lo jadi saudara gue.
Kamu nanti pulangnya jangan malam-malam ya.
Rifki boleh nanya sesuatu nggak?
Papa tuh bener-bener jatuh cinta sama Tante Bella.
Rifki ngerestuin hubungan papa sama Tante Bella.
Bagi papa, kebahagiaan kamu itu adalah hal yang terpenting.
Papa cuma perlu waktu untuk bisa jelasin sama Tante Mela.
Papa juga pernah bilang sama kamu kan?
Papa tuh merasa gak pantas bahagia dengan Tante Mela.
Setelah apa yang Papa lakukan sama Michelle.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Dari tadi aku nyari kamu ke mana mana.
Dan handphone kamu gak aktif.
Tadi gue pergi keluar buat tenangin diri.
Ra, seharusnya kamu ngabarin aku.
Dan bukan aku aja yang cemas sama kamu.
Papa kamu juga cemas, Ra.
Gue males ya debat sama lo.
Aku tahu kamu masih marah sama aku.
Tapi please, aku mohon kamu jangan pernah nolak foto ini.
Kamu suka kan sama photocardnya?